Abang udah cuci tangan.
Boleh ya, Mas Pur.
Bercanda doang, Mas Pur.
Udah berhenti aku.
Bang, antarkan aku ya.
Rumah emak? Ngapain aku ke rumah mertua kau, Bang?
Antarkan aku ke depan.
Saya mau pulang, ada perlu.
Bah, macam mana pula kau?
Besok-besok kalau ada undangan buka bersama lagi.
Gue nggak mau dateng.
Kenapa, Pur? Kan bagus.
Bagus atuh Pur.
Silaturahmi itu paling penting.
Kalau silaturahminya sih iya, Tis.
Pamer apaan, Mas Pur?
Eh, nyamber aja lu.
Pamer apa, Pur?
Ada yang cerita.
Anaknya lah udah masuk SD.
Ada yang cerita anaknya udah masuk TK.
Terus ada lagi yang cerita, baru nikah lah.
Itu mah bukan pamer atuh, Pur.
Itu mah cerita biasa.
Kamunya aja yang sensitif.
Kamu kan belum berkeluarga.
Ngapain lu ketawa?
Orang ngetawain ini.
Kayaknya kekecilan deh, Bang.
Tuh kan, Bang.
Abang mau ke mana? Kak Tisna, saya pinjam.
Saya nganterin Laras. Boleh ya pinjem motornya? Please. Maaf, Mot. Saya harus.
Ngojek. Nah, kalau kamu berani, kamu pinjam aja sama Purnomo.
Dia kan suka males-malesan.
Etis, gue itu orangnya bukan males-malesan.
Tapi gue itu nyantai.
Nggak ngoyo, nggak gerasa gerusuk, nggak ngejar setoran.
Ya iya atuh Pur.
Kamu itu orangnya nyantai.
Soalnya kamu gak punya tanggungan, Pur.
Kamu kan masih bujangan.
Itu foto keluarga ya, Mbak?
Bikinnya udah lama, tapi baru mau dibingkai.
Abang jalan lagi ya.
Abang udah cuci tangan.
Lihat-lihat dong kalau jalan ah.
Boleh ya, Mas Pur.
Bercanda doang, Mas Pur.
Gue minjem korannya buat gue baca.
Tapi ntar aja.
Udah, mana korannya?
Iya, ntar aja.
Gua kan belum mau pergi.
Siapa suruh?
Lo ditaruh di tengah jalan.
Ya gini gue di situ lah.
Gue mau ke tukang figuran nih, tadi kekecilan.
Gituin lagi kan ini gue.
Saya jadi pengen, Mak.
Ini pesanan orang.
Bukan pengen kue, Mak.
Pengen punya foto keluarga.
Oh, seperti itu.
Babe nggak diajak.
Masya Allah, lupa.
Gua dari warung dih.
Gua mampir ke sini.
Main makasih aja.
Itu sirupnya buat saya kan?
Oh, kira itu buat saya.
Babe mau ke mana?
Gue mau cerita sama lu sama si Murad.
Di rumah si Murad aja yuk.
Mak, kalau udah selesai Surti pamit pulang ya, Mak.
Makasih banyak ya, Sur.
Mbak Yanti nggak ikut pulang juga?
Minta uang, Bu.
Minta sana sama bapakmu.
Ada apa toh?
Pak, minta uang, Pak.
Buat apa jajan?
Kamu kan lagi puasa.
Buat main PS.
Gak boleh keseringan main PS.
Bagas, kamu mau main?
Jangan lama-lama loh mainnya.
Assalamualaikum.
Masa.
Allah. Kurang kerjaan lo.
Gimana itu, Pak?
Udahlah nanti aja. Sebentar lagi kan mau lebaran.
bini lu gak suka sama gue nro